Pedes sekali ya mata. Mas kameramen, Anda tidak pedes matanya?
Wangi, wangi banget sih. Buka bagus.
Di balik kenikmatan masakan khas Indonesia yang biasa Anda santap seperti soto, kare, gulai ayam.
Hingga rendang, terdapat beraneka ragam bumbu yang digunakan seperti bawang merah dan putih.
Jahe, serai, kunyit, ketumbar, hingga kelapa gongseng. Bagi Anda yang gemar memasak, tentu sudah.
Tahu ya bagaimana rumitnya menyiapkan berbagai jenis rempah hanya untuk satu macam sajian saja.
Itulah sebabnya pedagang bumbu giling sangat populer di pasar-pasar tradisional karena sangat.
Membantu memudahkan Anda dalam memasak.
Ini kan langsung praktis, ngirit waktu, jadi semuanya nggak ribet gitu loh. Kadang orang.
Udah tua kan kalau mau ngulek apa yang belum, badannya rasanya beda. Kalau ini kan deh pas di.
Lebih menghemat waktu satu, keduanya lebih enak dan praktis untuk saya sendiri.
Kehadiran aneka bumbu giling atau bumbu jadi memang menjadi andalan para ibu-ibu karena membuat.
Lebih mudah dan cepat. Namun ada proses yang panjang sebelum ragam bumbu tiba di rumah Anda.
Selamat datang pemirsa di segmen Sehari Menjadi. Aduh, masih agak ngantuk. Subuh-subuh sudah ada di
Pasar Kramat Jati. Dan kalau ngomongin soal pasar, pasti identik sama bumbu nih. Ada bawang
Merah, ada bawang putih dan lain sebagainya. Tapi kadang kalau masak mau simple kita pakai bumbu.
Giling. Kita akan belajar bikin bumbu giling hari ini dalam segmen Sehari Menjadi. Tapi ngantuk ya, Bu, ada kopi?
Ya, sejak subuh bahkan sebagian pedagang sudah sejak tengah malam sibuk berbelanja aneka rempah.
Yang dilanjutkan dengan aktivitas menggiling bumbu. Salah satunya di Pasar Keramat Jati, Jakarta Timur.
Di tempat ini ada puluhan pedagang bumbu giling yang bersaing merebut hati pelanggan.
Untuk berbelanja. Pertama-tama cuci bersih rempah yang akan digiling.
Kalau motong bawang satu-satu kan perihnya berasa ya.
Apalagi ngegiling bawang. Ruangan rasanya mata pedih. Mohon maaf ini mata nggak pedih.
Nih. Oh, udah biasa. Mantap. Bumbu giling yang biasa dijual di pasar bisa bertahan.
Hingga sehari semalam tanpa bahan pengawet. Dan ini dia rahasianya.
ini dia rahasianya
perbandingannya berapa sih bang
Garamnya ini Bang, biasanya Bang?
Kalau kita sih sekiranya paling.
Sekiranya misalkan contoh saya
Garamnya kira-kira berapa?
dua sendok atau
oh dua centong ini ya
Kalau enggak 3 sendok.
Atau enggak.
Jangan terlalu banyak.
Karena ntar jadi malah agak pahit ya.
Ini segini cukup ya, Bang, ya?
Biasanya menambahkan sedikit garam.
Sebagai pengawet alami.
Sehingga bumbu lebih tahan lama.
Kenapa diberikan garam?
Karena supaya dia menjadi pengawet alami.
Karena kalau nggak dikasih garam,
Itu dalam beberapa jam aja.
Udah nggak bisa dipakai lagi.
Tapi kalau diberikan garam.
Biasanya itu bisa awet sampai.
Kurang lebih 2 hari.
Jadi kalau memasak dengan bumbu giling.
Garam terlalu banyak ya.
Ini kan bawang merah gilingnya ini.
Kelihatannya putih ya.
Masih yang baru digiling.
Tapi nanti kalau sudah sekian waktu.
Dia akan berubah warna.
Jadi agak kemerahan.
Jangan lupa untuk selalu mencuci bagian dalam.
Ketika akan menghaluskan rempah yang lain.
Agar rasa antar bumbu tidak tercampur.
Selanjutnya adalah bumbu giling bawang putih.
Kupas terlebih dahulu kulit bawang putih.
Saat ini harga bawang putih maupun bawang merah.
Namun bila harga tengah melejit.
Sebagian pedagang memiliki cara menyiasatinya.
Dicampur apa gitu.
Enggak, kalau bawang putih mah enggak.
Kalau bawang merah iya.
Suka dikasih bombay.
Tapi nggak semua Bombay, campur sama bawang merah juga.
Ada beberapa jenis bumbu yang digiling halus.
Namun ada beberapa yang digiling kasar.
Untuk racikan juga bisa dipesan.
Sesuai keinginan pembeli.
Seperti saat ini ada yang memesan.
Bumbu giling cabai hijau kasar.
Yang dicampur dengan tomat hijau.
Untuk salah satu masakan di rumah makan Padang.
Bumbu giling lain juga menggunakan cara yang sama.
Dicuci bersih, digiling halus.
Namun untuk dua jenis bumbu.
Yaitu cabai hijau keriting dan cabai merah keriting.
Juga disediakan jenis gilingan kasar.
Pekerjaan saya belum selesai.
Waktunya mengiris bawang merah.
Kalau yang suka bikin nasi goreng.
Kan ngiris sendiri suka kepedihan matanya.
Nah, pedihnya diwakilkan sama pedagang di sini.
Emang tiap pagi pada nangis semua. Kerja, Dok, jangan tidur mulu. Enggak, perih, Pak. Saya terharu, Pak.
Ini dia yang membuat saya kepayahan.
Memotong bawang merah dalam waktu yang lama. Padahal biasa masak,
Hahaha, mata perih.
Bang Ganteng mau belajar ngegiling.
Dalam sehari pedagang bumbu giling di tempat ini menghabiskan 60 kg bawang merah.
Selain bawang merah, ada bumbu giling lain yang dijual.
Rata-rata pedagang di tempat ini membutuhkan 20 hingga 40 kg rempah setiap hari.
Kalau bumbu bumbu dasar putih itu apa aja, Uni?
Bawang merah, bawang putih.
Bawang merah. Sendoknya jangan kecampur.
Bawang merah sesendok.
ini yang gue cek kan ya uni ya
Ya lagi daun bawang merahnya.
Bawang merah segini. Udah.
Bahan untuk bumbu putih terdiri dari bawang merah, bawang putih, kemiri, dan lada. Apalagi?
Ini kan yang bawang merah, kalau bumbu gilingnya bawang merah, kemiri sama bawang putih.
Yang ini bukan?
Yang putih, Bang.
Oh, ketumbar. Aduh, udah dihalusin bingung eh.
Ya, seorang pedagang bumbu giling juga harus memiliki kemampuan meracik aneka masakan.
Karena setiap masakan ini memiliki persentase bumbu yang beda.
Lanjut bumbu dasar merah.
Bumbu dasar merah.
Yang halus. Bedanya apa Uni sama yang ini?
Nah, ini kan saya buat balado.
Oh, kasar buat balado, tapi kalau bumbu halusnya yang ini.
Udah cukup. Lagi.
Campurannya ada cabai merah giling, bawang merah, bawang putih, kemiri, jahe, serai, lengkuas, kunyit. Ini. Jahe, apalagi nih?
Tambahkan juga bumbu bubuk seperti lada, ketumbar, dan sedikit jinten. Pakai serai. Oh, serainya dihalusin juga Uni ya? Sendok.
Bumbu dasar merah biasanya digunakan untuk membuat sambal goreng, gulai hingga asam padeh. Aku aman, Bang Dai. Ada listrik soalnya. Segini?
Yang ketiga adalah bumbu dasar kuning.
Campurannya tentu saja kunyit.
Kemudian bawang merah, bawang putih, cabai merah halus, kemiri, jahe, lengkuas, dan serai. Ini bumbu dasar merah.
Bumbu dasar kuning biasanya digunakan untuk memasak aneka ikan, udang, maupun ayam yang berkuah.
Seperti pindang, opor, gulai, ataupun soto.
Tapi yang gak kalah unik, ini adalah bumbu yang akan saya pelajari.
Itu adalah bumbu yang pakai kelapa gongseng.
Itu bumbu biasa untuk rendang.
Kelapa gongseng atau yang juga dikenal dengan kelapa sangrai adalah kelapa parut yang dipanggang atau digoreng hingga kering.
Dan berubah warna menjadi coklatan.
Bumbu rendang terdiri dari cabai halus merah, jahe, bawang merah, bawang putih, lengkuas, serai, dan kemiri.
Bumbu halusnya ada bumbu rendang bubuk, ketumbar, jinten, dan lada.
Berbau-bau rendang. Segini Uni cukup.
Sip, terima kasih Uni.
Ini kelapa gongseng.
Tadi diambilin sama Uningnya dicolekin.
Kelapa yang disangrai.
Dia memberikan tekstur dan rasa yang tebal.
Kalau bumbu halus kan ya halus.
Kayak permisi, sopannya gitu, kayak halusnya kan.
Tapi kelapa gongseng tuh tebel.
Tebal banget dan dia padat.
Dan ini yang memberikan tekstur cita rasa pada si masakan yang berbau-bau rendang.
Uni, tolong iketin Uni, tanganku brecet.
Aduh, kelihatan masih amatir.
Terakhir bisa ditambahkan juga daun kunyit atau daun jeruk.
Untuk menambahkan cita rasa dan aroma pada setiap masakan.
Bumbu giling dijual mulai dari harga Rp5.000 hingga ratusan ribu rupiah.
Tergantung seberapa banyak jumlah bumbu yang diinginkan.
Dalam sehari, tempat ini bisa meraup omset 6 hingga 7 juta rupiah.
Namun tidak semua hari berjalan mulus.
Bila harga rempah-rempah tengah melambung.
Para pedagang bisa menaikkan harga sekitar Rp1.000 per kemasan.
Atau menggunakan cara alternatif.
Kendalanya apa ya?
Ya kalau lagi cabai mahal.
Paling yang digiling cabai kering.
Kalau kayak bawang putih.
Kalau lagi mahal ya bawang putih juga sih. Bawang putih.
Banci.
Makan pakai kayu ada ini ya.
Ada beberapa tips memilih bumbu giling yang berkualitas.
Yang pertama aroma.
Pastikan bumbu giling yang Anda beli beraroma khas bumbu dan tidak ada aroma menyengat.
Kedua, bumbu harus memiliki warna alami.
Untuk bumbu merah, maka warna bumbu adalah merah gelap.
Layaknya warna cabai alami, bukan merah menyala seperti pewarna.
Adapun ciri lain bumbu yang tidak segar adalah warnanya sudah agak kehitaman.
Para pedagang menyarankan bumbu sebaiknya langsung digunakan.
Bila bumbu belum digunakan, bisa disimpan di lemari pendingin dan akan tahan selama satu pekan.
Kalau mau lebih awet, sebaiknya disimpan di freezer dan bisa bertahan hingga 2 bulan.
Ada yang tertarik menjadi pengusaha bumbu giling?
Pastikan Anda hafal jenis-jenis bumbunya ya.
Fernando, Dwi Agung Yuldiarto, Jakarta.